Kamu inget gak waktu dulu?
Papa pernah cerita sama kamu.
Yang waktu itu interaksi sama Andin.
Andin pesan makanan sama dia.
Namanya Pak Sumarno.
Nah, dia tinggal daerah Bogor.
Ya, semoga aja.
Andin bisa dibuktikan tidak bersalah.
Selamat sore, Pak.
Kamu udah sampai Jakarta?
Saya baru sampai di parkiran apartemen, Pak.
Ada apa ya?
Saya tahu kamu pasti capek.
Tapi saya butuh bantuan kamu.
Kamu tolong ke rumah saya.
Cek kondisi mama ya.
Perasaan saya dari tadi nggak enak soalnya.
Oh ya, baik, Pak.
Pastikan mama saya baik-baik saja ya, Ren.
Kabari saya segera.
Terima kasih banyak.
jadi saya kayak whatsapp

Aku senang.
kau kaget gak sama om baik
om baik aku seneng
om baik dateng kesini
Kamu.
Tahu Om Baik bawa apa?
Mau yang pink apa yang hijau?
Siapa yang akan duluan?
Dia yang menang.
Wih, banyak balonnya.
Sebanyak itu enggak? Kan?
Sekarang kamu nangkep ya.
Pak Nino kayaknya udah balik lagi nih kayak dulu.
Udah baik lagi sama Rena.
Nggak dingin lagi kayak kemarin.
Rena juga udah kelihatan happy banget main sama Pak Nino.
Baru pulang.
Ini aku tadi udah siapin jus jeruk buat kamu.
Jadi ketemu sama Elsa?
Ya, Elsa cerita soal liburannya dia.
Kamu tadi ketemu Michelle kan?
Jadi ya ketemu Michelle.
Ketemu Angga juga.
Aku juga sempat marah sama Angga.
Karena aku inget waktu itu dia bikin Andin celaka.
Tapi Michelle bilang Angga udah berubah.
Dia udah baikan lagi sama Al.
Dan dia juga bantuin menyelidiki kasus ini.
Waktu aku ketemu sama Michelle juga ada Angga kok.
Kasus pembunuhannya Roy.
Soal bagaimana keadaan sebelum peristiwa itu terjadi.
Ya, Papa ceritain semuanya lah.
Ya moga-moga ada titik terang ya, Ma ya.
Jadi Andin bisa dibuktikan kalau dia nggak bersalah.
Ini juga Al sama Andin lagi ke Bogor.
Sambil liburan juga nyari alibi.
Kamu inget gak waktu dulu Papa pernah cerita sama kamu?
Ada satu supir ojek yang waktu itu interaksi sama Andin.
Andin pesan makanan sama dia.
Namanya Pak Sumarno.
Nah, dia tinggal daerah Bogor.
Ya, semoga aja bisa ketemu.
Jadi Andin bisa dibuktikan tidak bersalah, kan?
Sebaiknya Pak Surya segera hubungi Pak Nino.
Agar beliau segera kembali dari Malang.
Untuk mencari data-data supir ojek itu.
Supaya supir ojek itu bisa kita munculkan sebagai saksi.
Untuk membuktikan bahwa Andin itu tidak bersalah.
Aku ada janji sama temen, Pa.
Aku jalan dulu ya.

Mama ngapain ke sini?
Gawat apa sih?
Andin itu punya alibi.
Jadi, waktu kejadian pembunuhan Roy terjadi itu.
Ada tukang ojek yang ketemu sama Andin.
Kata Papa sama Pak Bakti.
Kalau sampai tukang ojeknya ketemu.
Dan dia bisa bersaksi.
Andin bisa dinyatakan tidak bersalah.
Dan pembunuh yang sebenarnya.
Itu akan dicari, San.
Terus mama udah cari tukang ojeknya belum?
Belum, karena datanya itu kan ada di emailnya Andin.
Sementara laptopnya Andin sekarang ada di rumahnya Nino.
Begitu Nino balik ke Jakarta.
Ya datanya bisa dicari, bisa ketahuan semua, Sa.
Udah, Mama tenang ya, Ma.
Aku akan cari cara supaya aku bisa nemuin tukang ojek itu.
Dan aku akan pastiin.
Papa dan Pak Bakti gak akan menemukan tukang ojek itu.
Apakah semua ini akan terbongkar?
Kalau Elsa adalah pelaku pembunuhan Roy.
Nino sudah datang.
Ayo, satu kali putaran.
Satu, dua, tiga.
Pecahin, pecahin Rena.
Sore, Bu.
Iya, Bu, mau ikutan main? Aduh.
Masih ada yang nganggur nih.